Saya ketemu Kang Hasan lagi. Dia katanya.
Harusnya mau. Acara ini kan nggak ada di proposal kamu. Nanti saya
Berarti harus ada anggaran tambahan? Nggak harus, bisa menyesuaikan. Sebetulnya anggaran.
Kemarin diajukan itu cukup berat buat saya.
Diturunkan berapa persen? Setengahnya aja masih berat. Waduh. Setengahnya itu berarti 500 juta.
Cuma mau mengingatkan apa yang pernah saya sampaikan.
Memang mahal. Terus jadinya gimana? Saya belum ada ide kita harus gimana. Sementara pantau terus aja gerak-gerik Saeb. Terus.
Tetap bertindak seolah-olah seperti anak buah.
Tia. Saya lagi disuruh cari.
Partner baru. Saya sebetulnya nggak mau ada yang terjerumus lagi.
Jadi anak buahnya Bos Saeb. Itu bisa memperbesar.
Besar tim dia. Gimana ya? Sebentar, nanti kamu saya telepon lagi.
Baik, Pak. Masuk. Duduk. Kamu mau cepat diangkat jadi karyawan tetap? Mau, Pak. Pakai seragam.
Mira. Iya, Pak. Ada tugas khusus buat kamu. Tugas yang
Dendam sama orang yang nyopet kamu. Ami mana? Tadi di warung soto, tapi kayaknya.
Padang. Nggak bilang terima kasih, Mang. Terima kasih.
Saya balik lagi ke pasar ya.
Nanti ada orang di pihak kita.
Yang akan berpura-pura sebagai orang yang kamu rekrut.
Buat jadi calon copet baru.
Sampai ketemu lagi.
Yang di dalam minta bil.
Barusan kamu dari mana?
Dari ruangan Pak Junaedi.
Izin pulang cepat.
Mau ada urusan keluarga.
Dia dibantu sama Boy.
Mana teman kamu?
Temen saya yang mana?
Temen saya ada dua.
Yang rambutnya pendek.
Dia baru aja pulang.
Kita titip pesan lewat dia.
Ini pesan buat temen kamu.
Di jalan, Bang.
Baru dari pasar?
Kamu habis belanja?
Sedikit ngasih pelajaran.